Sejak pukul 8 pagi, sejumlah penonton kelas tribun dan festival sudah berkumpul di lapangan parkir Arena JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
JIExpo yang bisa menampung 10.000 kendaraan dipilih oleh panitia penyelenggara Formula E sebagai kantong parkir bagi penonton yang akan menuju ke Jakarta International E-Prix Circuit.
Dari JIExpo, para penonton akan diantar menggunakan shuttle bus yang berjumlah 150 unit hingga ke pintu masuk sirkuit Formula E di kawasan Ancol, Jakarta Utara dengan hanya menunjukkan tiket menonton Formula E.
Kebijakan penggunaan parkir dan shuttle bus juga berlaku bagi penonton VIP, exhibitor, panitia, dan juga media agar tidak menyebabkan kemacetan di kawasan Ancol.